Sus, saya boleh masuk?
Pak, sepertinya kondisi pasien sedang tidak baik.
Jadi jangan membuat pasien merasa tidak nyaman seperti tadi.
Karena kita harus mengingat kondisi pasien yang harus stabil.
Dan karena ini masih observasi, takutnya pasien sesak napas kembali.
Terima kasih, Sus.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ya Allah, ini Rena kenapa lagi ya Allah?
Kenapa Rena gak mau ngeliat aku?
Dan dia juga gak mau aku pegang.
Pasien atas nama Reina akan segera kami pindahkan.
Ke ruang rawat inap.
Dipindahin dulu ya ke ruang rawat ya.
Mama gak akan ke mana-mana kok.
Silahkan, Sus.
Kenapa Rena sampai menolak aku barusan?
Katanya di dekat sini.
Tapi nggak ada.
Itu kayaknya dia deh.
Rick, lo ngagetin gue aja.
Gue buru-buru, Sa.
Takut ada orang ngenalin gue.
Lo kenapa, Sa? Tadi kenapa lo nangis?
Hah? Cerita sama gue, Sa.
Rena kabur dari gue.
Dia lari di bawah hujan dan tiba-tiba dia pingsan.
Dan sekarang dia dibawa ke rumah sakit sama sepupunya.
Rick, gue takut banget, Rick.
Gue takut Rena kenapa-napa.
Gue gak mau dipenjara lagi.
Aku gak mau di penjara, Ri.
Lo gak akan dipenjara.
Percaya sama gue.
Bisa nggak? Nggak usah nyari kesempatan.
Gue gak nyari kesempatan.
Gue pengen nenangin lo, Sa.
Lo gak bakal dipenjara, Sa.
Tapi lo pasti di penjara, Rick.
Karena lo udah bikin beberapa orang kehilangan nyawa, termasuk anak gue.
Lo juga bakal dilaporin sama Andin.
Bahkan sama Nino sekalian.
gue harus keluar dari sini
Aku
Gue gak mau ngeliat lo lagi.
Sa, lo bisa dengerin gue dulu gak, Sa?
Terserah lo mau pergi ke mana.
Lo jangan pergi dalam keadaan kayak gini, Sa.
Sa, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Elsa bisa dengerin gue dulu gak, Sa?
Apalagi sih, Rick?
Lo jangan pergi dalam keadaan kayak gini, Sa.
Lo harus tenangin diri dulu.
Gue takut selalu kenapa-napa.
Gue yang takut keadaannya Rena kenapa-napa, Rik.
Sa, lo harus tenangin diri dulu, ya.
Gue harus tahu kondisinya Reina sekarang.
Dengar gue baik-baik ya, Sa.
Itu cuman gue yang ada di sisi lo, Sa.
Atau mungkin seperti yang lo pikirin tadi, Sa.
Cuma gue yang ada sekarang, Sa.
Gue di sini sebagai teman lo.
tolong jangan usir gue ya sa

mungkin lo mau mau kerja
mungkin lo mau mau mau kerja
Kayaknya lo jangan pulang ke rumah dulu deh, Sa.
Polisi udah nungguin lo.
Kalau Elsa takut pulang ke rumah.
Dia bisa bersama gue lebih lama lagi.
Itu tujuan gue saat ini.
Orang yang ada bersama dia saat ini.
Karena gue peduli sama lo.
Jauh dari lubuk hati lo yang paling dalam.
Kalau omongan gue ini benar.
Gue cuma pengen tahu.
Gue khawatir, Rick.
Lo tau rumah sakit Rena di mana?
Gue tahu tempatnya.
lo mau gue ngecek kondisi rena
Rumah sakit.
Kalau misalnya lo ngecek sendiri.
Ntar malah jadi ribet.
Kalau gue kan.
Ini sebenarnya Rena dibawa ke mana sih, Elsa?
Kamu ini benar-benar keterlaluan.
Aku udah nyusurin beberapa jalan.
Beberapa hotel dekat sini.
Gak ada tanda tandanya.
Aku telepon Andin ya.
siapa tuh udah kabar
Tapi kalau aku telepon Andin.
Sekarang kondisinya andin lagi panik.
Ada malah marah marah lagi.
Kamu di mana sih, Nak?
Aku telepon Mirna.
enggak enggak enggak
Pasti mereka juga lagi pada panik.
Aku telepon Papa Surya kali ya.
Siapa tahu ada.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya noh
Udah ada kabar belum, No?
Aku justru belum ada kabar apa apa, Pak.
Ini makanya aku telepon papa.
Siapa tahu papa dapat kabar.
Karena kan aku pikir.
Seandainya kalau Andin sudah dapat informasi soal Rena, pasti papa yang pertama dikabarin sama Andin.
Pak. Apa Andin udah ngabarin ke Papa? Iya, nanti kalau Andin telepon atau kasih kabar apa pun.
Papa akan kasih tahu kamu ya, No. Berarti belum juga. Ini aku udah muter-muter, Pak. Sekitaran.
Sekolahnya Rena. Terus aku sempat ngecek ke beberapa penginapan yang ada di sekitaran sini juga. Masih.
Gak ada tanda-tanda, Pak. Pokoknya kalau Papa ada kabar dari Andin, Papa tolong kabarin aku ya, Pak. Ya, nanti Papa kasih tau kamu ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Gimana, Pak? Nino udah nyari Rena dan Elsa di sekitaran sekolah, tapi nggak ketemu juga.
Yang ada di sana. Nino pasti khawatirnya sama seperti kita. Dan ini pasti akan bikin Nino semakin senewan sama.
Gue udah pakai penyamaran.
Jangan kepedean dulu.
Gue gak mau ya.
Kalau ini semuanya jadi rame.
Gak menguntungkan gue sama sekali.
Ini beneran ya, Rick.
Gue gak mau dihubung-hubungkan sama lo.
Pastinya lo masih jadi buronan.
Ya walaupun kejadian ini ada hubungannya antara lo sama gue, Sa.
Kan lo sendiri yang nyuruh kan?
Ya tapi diem aja, jangan sampai ketahuan, bisa kan?
Kan gitu perjanjiannya.
Dengar ya, Rick.
Ini kalau kita salah sedikit aja, kita akan dipenjara berdua.
Tapi Sa, kayaknya lu udah ketahuan ya, Sa.
Kalau lo kerja sama sama gue.
Ya tapi diem diem aja, jangan sampai ketahuan.
Tadi gue coba cari alasan deh supaya gue nggak dihubung-hubungkan sama lo.
Lo takut kalau kejadian ini nggak ada hubungannya sama gue.
Ya kan?
Sedangkan lo tahu.
Ya kan? Pasti ya bakal ketahuan juga.
Ya udah, nggak usah pakai ngeles.
Biar gue yang ngecek kondisi Rena.
Lo tenang aja di sini.
Gue bakal ngelakuin yang terbaik buat lo.
Ya ampun, Rena.
Semoga kamu baik baik aja.
Gue gak mau dia kenapa-napa.
Walaupun gue yang bikin dia kayak gini sekarang.
Berarti Rena udah bisa langsung dipindahin ke ruang rawat inap dong, Mas?
Cuma memang masih belum boleh dijenguk dulu, termasuk sama kamu.
Gak apa-apa ya?
Gak apa-apa sih, Mas.
Saya juga masih ngerasa bersalah banget sama Andin.
Tapi emang Ricky tuh bener-bener belut banget.
Ditambah lagi sama Elsa.
Mereka tuh berdua kerja sama.
Jadi tuh mereka ngelabuin saya sama Pak Reza.
Dan kita tuh gak curiga sama sekali.
Part ini yang sebenarnya saya masih bingung nih.
Kamu boleh ceritain detailnya nggak?
Maksudnya kenapa sampai bisa kayak begini?
Si Pak Riza sama anak buahnya itu kan biasanya sigap.
Kok bisa terkecoh?
Nah, jadi awalnya itu Rena tuh pengen banget sekolah.
Cuma dari di rumah tuh Andin kayaknya feelingnya udah gak enak gitu.
Tapi akhirnya saya sama Pak Riza tetap jaga Rena.
Dan kita antarin Rena sekolah.
Kalau pasien baru masuk, biasanya harus ke UGD.
Kalau emang benar Elsa kerja sama sama Ricky, Elsa itu bisa kena pidana loh.
Bisa dipenjara dia.
Nantu dia, Mas, berani banget loh.
Padahal dia baru keluar dari penjara.
Gitu deh, Mas.
eh kayaknya dia jatuh
Enggak, tadi pas ngambil kayaknya ngeliat ada orang di situ.
Tapi pas saya cek nggak ada.
Jangan-jangan rumah sakitnya serem juga nih.
Untung gue gak.
Tadi mereka bilang.
Laporin ke polisi. Gawat nih.
Lindungin lo.
Kok Mbak Elsa masih mau ya?
Kerjasama sama Ricky.
Iya, gue juga gak habis pikir.
Remnya blong itu kan adanya ke Elsa.
Nah, sekarang Elsa udah kehilangan anaknya.
Tapi dia masih bisa kerja sama dengan Ricky.
Ya mungkin Anda.
Anda ngerasain lah.
Kalau sekarang ada Pak Al di sini.
Pasti dia akan mencari orang ini sampai ketemu.
Harus turun tangan langsung.
Dan lebih fokus lagi untuk mencari orang ini.
Mungkin saya juga harus bilang dulu sama Bu Andin.
Keluarga Bu Andin.
Dan Pak Sal.
Gue tuh ngerasa kayak.
Gue tuh kayak nggak.
Gak berguna aja sih.
Harusnya kalau gue udah pulih.
Dan mungkin masalah ini akan cepat selesai.
Makin berantakan sekarang, makin runyam.
Anda jangan menyalahkan diri seperti itu.
Pak Sal udah tahu soal ini.
Mungkin dia udah tahu.
Ya mungkin sih ya.
Harusnya hari ini saya ketemu sama beliau.
Tapi beliau membatalkannya karena memang.
Beliau udah meeting dengan timnya.
Ya udah kalau begitu.
Nanti sampai rumah sakit baru coba lu hubungin dia aja.
Itu jauh lebih baik.
kita turutin dulu kata perawat
Kasih tahu gue, Rick. Jadi gini, tadi pas gue di sana, gue ngelihat ada suster yang buru-buru masuk ruangan Rena. Terus? Dan kayaknya kondisi Rena gawat. Aduh, Papa telepon lagi. Terus Rena gimana?
Renanya gimana? Gue butuh infonya. Tenang. Bisa nggak usah cari kesempatan? Gue itu minta tolong ya sama lo. Sorry. Apaan tuh?

ya allah nenek lampir itu berulah apa lagi sih sama rena
Nggak tahu apa-apa, yang masih begitu polos, diracunin loh otaknya. Justru itu. Kita cari tahu dulu penyebabnya, kita tanya dia pelan-pelan, ya. Dan ada baiknya memang biar aku aja dulu.
Tunggu di sini sebentar aja sambil tenangin diri. Aku mamanya loh. Harusnya aku yang nemenin. Tapi dengan
Lagi nggak pengen dideketin sama kamu dulu. Jadi.
Aku cari tahu penyebabnya apa, ya. Boleh aku ngomong sendiri nggak sih? Din, Din. Demi kebaikan Rena, ya. Kita turutin dulu kata perawat. Kita jangan bikin dia pusing, jangan bikin dia kepikiran, ya. Biar aku tanya dulu sama dia. Ya Allah, Nenek Lampir itu berulah apa lagi sih sama Rena? Nggak bosen apa nyakitin hati Andin mulu? Bu Bos telepon. Bentar ya, Mas. Ya. Boleh aku yang ngomong sama Rena nggak? Din, please, no. Jangan dulu, ya. Jangan dulu. Aku bukan yang ngelarang kamu sebagai ibunya.
Untuk ketemu sama Rena, bukan.
Tapi kita harus cari tahu dulu.
Rena kenapa sampai punya pikiran seperti itu?
Nah, mumpung sekarang dia pengen ngobrol sama aku.
Aku nggak apa-apa di dekat dia.
Aku cari tahu dulu ya.
Yaudah kalau begitu kita ke rumah sakit sekarang ya.
Ya gitulah, Tante.
Angga tuh kalau udah mau pasti harus diturutin.
Tapi ini kan kita baru pulang dari makam.
Sebaiknya pulang aja dulu. Ini Naila juga kan perlu istirahat.
Mbak Mici juga perlu istirahat. Tadi kan Mbak Mici nyetir.
Iya juga ya.
Iya, ada Randy.
Kamu udah pulang?
Mau pada ke mana kok kayak mau berangkat?
Emang kamu gak tahu, Ren?
Ya, tadi sih aku emang lagi sibuk banget di kantor, Ma.
Jadi aku nggak tahu kabar apa apa.
Dan tadi pagi.
Aku berangkat ke kantor.
Aku ketemu sama Ricky.
Ya, saya sempat ngejar dia.
Nangkep dia, tapi tiba-tiba dia neriakin saya.
Kalau saya sebagai copet.
Ya, akhirnya warga datang.
Dan saya menjelaskan ke warga itu.
Di saat itu Ricky malah kabur.
Itu orang yang bener-bener keterlaluan ya, licik.
Jadi gini, Ren.
Elsa ini kerjasama dengan Ricky.
Buat ngecoh Riza sama Mirna.
Dan akhirnya Reina dibawa pergi.
Mbak Elsa bawa kabur Rena.
Dan dibantu sama Ricky.
Cuman sekarang ya alhamdulillah sih.
Rena udah sama Andin lagi di rumah sakit.
Rumah Sakit Sejahtera kan?
Gue gak tau, Ren.
Cuman yang jelas tadi Riza cuma share loc aja.
Jadi kita mau ke sana sekarang.
Ya, sebaiknya Rena memang dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk pertolongan pertama bronkitisnya kamu.
Yaudah kalau gitu kita langsung berangkat mungkin.
Yaudah kalau begitu.
Sayang, kamu sama Tante Mayang di rumah aja ya.
Buat jaga Naila.
Ya, Naila di rumah ya. Ya.
Biar Randy sama saya aja yang ke sana.
sambil sembunyi dulu
Sama Bumi sama Emma.
Ya. Yuk.
Ya Allah, kasihan Andin.
Kenapa Rena jadi bisa begitu ya?
Mir, kamu tunggu sebentar di sini ya.
Biar saya masuk dulu.
Saya cek di dalam seperti apa.
Mau lihat Rena kan?
Tapi ada baiknya.
Saya cek dulu kondisi di dalam seperti apa.
Nanti saya update.
Iya deh, Mas.
Saya juga kayaknya harus nyiapin hati.
Andin kayaknya masih marah sama saya.
Ini makanya saya cek dulu.
Amin, semoga.
Istirahat ya, Reina.
Makasih ya, Sus.
Nanti kalau misalnya ibu butuh apa-apa.
Ibu bisa pencet bel di sebelah sini.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ada mama di sini.
Udah enakan belum? Iya. Aku nggak mau sama.
Aku gak mau sama mama. Aku gak mau. Aku gak mau sama mama. Rena, itu jangan dilepas dong.
eh saya pfourt itu tapi ituh
Nanti Rena sesak nafas. Ya, dibiarin.
Rena.
Kenapa, Sur?
Kenapa nggak mau sama mama sayang? Aku nggak mau. Kita
aku gak mau
aku gak mau
Mama jangan. Saya dipakai dulu. Rena.
aku gak mau
Aduh, Ricky mana sih kok lama banget?
Jangan-jangan dia ketangkep ya.
Aduh, jangan deh.
Apa gue telepon aja kali ya?
Tapi kalau gue telpon.
Ternyata dia lagi sembunyi.
Nanti ketahuan dong.
Aduh, gimana ini?
Gue cuma pengen tahu kabarnya Rena tuh gimana.
Apa dia baik-baik aja atau enggak.
Yang ngechat gue juga banyak.
Tapi gue belum tanggepin.
Kalau gue masuk sekarang.
Yang ada gue diamuk sama semuanya.
keadaannya makin baik
Ada apa nih, Sus?
Ada panggilan dari ruang pasien, Bu.
Loh, kayaknya keadaannya Rena makin.
kayaknya rena dalam kondisi gawat
Ini. Kayaknya.
tidak ada yang bisa membantu
saya harus pergi dulu
Mas.
saya harus pergi dulu
Panik ya. Aduh.
Handphone lu bunyi gak? Hah?
Ini kayaknya jangan-jangan Ricky deh.
Soalnya tadi Mas Al sempat bilang.
Dia kayak ngeliat ada orang.
Tapi pas dicek nggak ada.
Terus sekarang ada bunyi handphone.
Bukan handphone kita juga yang bunyi.
Coba mendingan lu cek deh.
Aman, Pak. Gak ada siapa-siapa.
Alhamdulillah, mudah-mudahan kita cuma parno doang.
Penting sekarang kita harus tetap waspada.
Kalau ada apa-apa yang curiga kita pokoknya harus.
Harus buru-buru cek ya. Oke, siap.
Kenapa sih?
Kenapa? Saya ngomong dulu.
Sayang. Aku nggak.
Yang nyuruh.
Atau frozen.
Tante minta maaf ya, Tante harus cerita ini ke kamu.
Sebenarnya tante juga nggak tega.
Tapi mama kamu selalu maksa tante untuk naruh kamu di panti asuhan.
Mama Andin tinggalin aku di sana.
Rena sayang. Aku nggak mau.

Nanti infusnya lepas ya.
Mohon maaf, Pak, Bu.
Sebaiknya Bapak sama Ibu menunggu di luar ya.
Nanti kalau Reina sudah tenang, Bapak sama Ibu bisa bujuk kembali.
Kita tunggu di luar ya.
Aku gak mau ada mama di sini.
Kasih dia waktu biar dia tenang dulu.
Tante Frozen bilang mama ninggalin.
Aku di panti asuhan.
Sus, saya boleh masuk?
Pak, sepertinya kondisi pasien sedang tidak baik.
Jadi jangan membuat pasien merasa tidak nyaman seperti tadi.
Karena kita harus mengingat kondisi pasien yang harus stabil.
Dan karena ini masih observasi, takutnya pasien sesak napas kembali.
Terima kasih, Sus.
Baik, sama-sama.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Barusan kamu dengarkan.
Please, percayakan Rena sama aku ya.
Aku cari tahu penyebabnya kenapa.
Kenapa dia sampai punya pikiran itu?
Nanti aku akan cerita semuanya sama kamu.
Harusnya aku yang nemenin Rena.
Harusnya di kondisi seperti ini ada mamanya di sampingnya.
Tapi ngedenger Rena ngomong kayak gitu.
Hancur hati aku, Sa.
Tapi sekarang demi kebaikan kamu, kebaikan Rena.
Kita harus runut semuanya dari awal.
Apa yang menjadi penyebabnya?
Seperti aku bilang tadi, mumpung Rena gak apa-apa deket aku.
Dia mungkin bisa cerita.
Jadi kita cari tahu.
Biar kita bisa selesaikan semua ini ya.
Sekarang kamu tenangin diri dulu.
Iya, Rena sekarang udah masuk ruang rawat, Bu.
Tapi barusan Andin keluar dari ruang rawat Rena.
Sedih gitu kayak mau nangis.
Kayaknya Rena gak mau ketemu sama Andin deh, Bu.
Tapi saya juga nggak tahu jelas sih, Bu.
Coba Bu Bos telepon Andin gitu, Bu, buat nanyain kenapa Rena bisa kayak gitu, Bu.
Oh, udah nyoba nelfon Andin tapi nggak bisa ya, Bu.
Mungkin Andinnya lagi fokus ke Rena kali ya, Bu.
Saya juga kasihan melihatnya.
Oh, iya sih, Bu. Kalau habis hujan biasanya kan suka macet jalanan.
Itu Andin sendirian di luar ruangan, Mas Al barusan masuk ke dalam.
Kasian banget Andin.
Kalau gue gak tau kejadian pastinya kayak gimana lagi.
Udah berkali-kali aku telepon, gak ada respon sama sekali Elsa, Ma. Ini.
Ini aku khawatir Nino sama Andin itu emosi, terus lapor polisi.
Ya Allah, mudah-mudahan Elsa nggak menyentuh soal kriminal lagi ya, Pak.
Ini Elsa paham gak sih situasinya seperti apa?
Ya Allah, semoga segera terjawab semua masalah ini.
Semoga ada kabar baik tentang Rena.
dan juga jelas keberadaan andin sama andin buying below us its worth ring the bell juga
Dan Elsa itu ada di mana.
Dan semoga Elsa juga keadaannya baik-baik saja ya Allah.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis.
Ini juga nggak bisa deh ya.
Gak bisa juga, mah.
Allahu Akbar, astagfirullahaladzim.
Kita harus nyari Rena di mana nih, Ma?
Nino aja nyari gak ketemu ketemu.
Iya. Astagfirullahaladzim ya Allah.
Udah enakan belum nafasnya?
Rena sayang, kenapa menangis?
Om Sal boleh pegang tangan Rena?
Om Sal juga jadi sedih kalau Rena nangis.
Apa benar Mama Andin?
Mama kandung aku.
Kenapa bisa nanya begitu?
Tapi mama tinggalin aku di panti.
terus aku bayi
mama tinggalin aku di pantai asuhan
Aku baik.
Om Sal nggak bisa jawab pertanyaan itu.
Rena nanti tanyakan langsung ke mama.
Biar Mama Andin yang jawab ya.
Tapi kenapa Rena bisa mikir kayak begitu?
Tante Elsa liatin surat ke aku.
Emang Rena ditinggalin di panti.
Sampai jumpa.